You again? Mami, Mami, please, tenang. Let me
Explain. What? I don't need your explanation, okay?
Pokoknya Mami udah

Please, Mami, mereka baru saja.
Kita mau tinggal di mana?
Aku nggak mau.
Tidur di kolong jembatan.
Pakai mandinya pakai air kali bau.
Gue juga lagi bingung.
Iya, ini peninggalan.
Cuma satu-satunya buat Lula rumah.
Kemakan api semua.
Barang-barang juga udah kagak ada lagi.
Saya belum pernah memberi kalian kebahagiaan.
Kalian sudah meninggalkan saya untuk selamanya.
Semoga arwah mereka diterima di sisimu.
Hantu!
Dasar si Paul.
Nih gue bini lo, tau nggak?
Aku tuh daughternya Daddy, tau gak sih?
Anaknya Daddy yang paling cantik sedunia.
Cuman rumah habis, Bang.
Barang-barang juga udah ludes.
Saya nggak punya rumah lagi, Bang.
Tapi sekarang kita nggak punya rumah.
Kita nggak punya tempat tinggal lagi.
Ah, sekarang kalian berdua.
Nggak usah khawatir.
Kalian pulang ke rumah saya.
Makanya kita tinggal di sini, Ra.
Kenapa sih? Mundur maju, mundur maju begitu.
Jadi nggak nih?
Pokoknya Mami udah nggak sudi lagi mereka injak rumah ini.
Mereka baru saja kena musibah.
Rumah mereka kebakaran.
Nah, mereka nggak punya tempat tinggal.
Mau kalian ini kena tsunami.
Atau apa pun, banjir or whatever.
Asli nggak ada.
Apalagi di depan perempuan.
Tolong jangan pergi.
Aku mau kamu balik lagi ke rumah, sayang.
Aku nggak mau balik lagi ke rumah itu.
Itu bukan rumah kamu.
Rumah orang tua kamu.
I think I got an idea now.
Aku tahu apa yang harus aku lakukan sekarang.
Tapi kita kan masih bisa tinggal di situ untuk sementara.
Aku nggak mau. Ya.
Omas, my dear, inilah kamar kamu.
Aduh, asik banget nih.
Waduh, tempat tidurnya kayak lapangan bola, mantep.
Bang Paul, ini bener, Bang.
Buat saya. Benar, benar. Ya, ini buat kamu.
astaga ayah aku suka banget
Ya, kamu.
Lihat room kamar kamu.
Room. Come on, let's
This is your room! Wow! I love it, bagus banget. Empuk. Thank you, Daddy.
Asik banget nih.
Ini kalian sekarang tidak usah hidup susah lagi.
Siapa sih itu?
Siapa sih tuh?
Kasar banget tuh ngetok pintunya.
I'll go check, okay?
Just wait. Be right back.
Hmm? Where are they? Mana dua orang kampungan itu, Papi?
Safira, tunggu dulu, just wait.
A minute. Ah, Mami, biarin mereka tinggal di sini.
Jangan ya usir mereka.
Aduh, ini pasti perang besar, gawat.
Well, okay then.
I don't mind untuk menerima kalian berdua tinggal di sini.
Tapi itu semua karena rasa kemanusiaan saya.
Tapi dengan satu syarat, of course.
You and you harus ikut saya punya peraturan dalam rumah ini.
Karena saya adalah nyonya rumah di sini.
Untung mereka berdua gak jadi perang.
Waduh, maksud lu apaan?
Asal kalian boleh tinggal di sini, ya ikut aturannya apa aja.
Yeah, no problem.
Ki, ada lomba cerdas cermat, ikutan yuk.
Oh, kok gitu sih, Ki? Lumayan kali buat nambah pengalaman. Ikutan ya?
Emang ada hadiahnya nggak?
Ada. Tuh, lumayan kali buat kita buka puasa berdua.
Oh iya deh, aku ikut deh.
Pengumuman apaan?
Lu jadi cewek berisik banget sih.
Ye, lo gak suka? Pergi aja lo sana.
Pergi, Pi. Bawa got.
Oh, pengumuman cerdas cermat.
Gue kirain pengumuman apaan? Nggak penting banget sih.
Gue harus ikutan acara ini.
Dan gue yakin pasti Glenn mau jadi partner gue.
Halo, perhatian semua, ada pengumuman nih.
Gue mau ikut lomba cerdas cermat Ramadan.
Siapa di kelas ini yang mau jadi partner gue?
Ah, Cici mau ikutan.
Tince salah satu siswi yang terpintar di Sindang.
Ya, Tinci boleh ikutan ya.
Eh, Tinca, berisik tau gak sih lo?
Eh, lo mau kan jadi partner gue?
Iyalah, emang siapa lagi yang gue tunjuk di situ?
Enggak, gue gak mau sama lu.
Italian food. Lagian gue juga udah ada partner sama Laura gue.

semuanya ialah bapak
Hah? Hah? Kebakaran?
di dua lokasi
Pulang sekolah, gue anterin lo aja ya. Sekalian gue mau lihat rumah lo yang baru.
Udah nggak apa-apa kali, Ra. Lumayan, ya.